Ketua Komisi Pemilihan Umum Ilham Saputra mengatakan nomor induk kependudukan Presiden Joko Widodo yang tersebar adalah bentuk publikasi data calon presiden pada pemilu 2019.
Penulisan NIK sudah mendapat persetujuan dari calon presiden kala itu.
Ketua KPU Ilham Saputra menjelaskan munculnya data kependudukan Presiden Jokowi adalah bagian dari proses pemilu 2019.
Data itu sudah dimunculkan sejak 2018 atau pada tahapan pemilu 2019.
Saat itu, calon presiden dapat memilih apakah datanya boleh dipublikasikan atau tidak.
Namun Ilham Saputra menegaskan pihaknya telah menurunkan data tersebut.
Sebelumnya publik dikagetkan oleh munculnya nomor induk kependudukan Presiden Jokowi di dunia maya.
Data tersebut berasal dari laman resmi KPU pada bagian formulir Capres Pemilu 2019 silam.
Nah, pencalonan itu memang melalui persetujuan dari si calon untuk bisa dipublikasi.
Nah, jadi penulisan itu memang sudah merupakan.
Persetujuan dari calon ketika itu Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Nah, tetapi kemudian sekarang sudah kita take down, sudah kita turunkan.
Nah, itu sebetulnya bagian dari agar masyarakat mengenal calonnya ketika pemilu 2019 lalu.